Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan lanjutkan lagi dialog kita pada malam hari ini.
Saya lanjutkan tadi sebelum break sudah ada pertanyaan yang diulang lagi oleh Bang Deddy soal tidak ada hal-hal substansial sebetulnya yang dinarasikan oleh Koalisi Perubahan.
Mungkin Bang Jansen dulu yang bisa jawab.
Kan ada lima tuh yang sekarang sedang kita kerjakan. Jadi portofolio, kemudian program, kemudian pasangan, pemenangan, baru terakhir pendaftaran.
Jadi apa yang disampaikan oleh Lai Dede itu sedang kita susun programnya, kan begitu dia.
Nggak mungkin tidak ada yang ingin kita ubah, apalagi kalau kami berdua ini.
Karena kita dua ini kan kalau 2024 besok berarti 10 tahun di luar pemerintahan. Nggak mungkin nggak ada yang mau kita ubah.
Jadi banyak.
Misalnya seperti Omnibus Law itu.
Kan kita tolak tuh.
Ya nggak mungkin nggak kita ubah kalau nanti kita berkuasa begitu.
Kan begitu contohnya begitu.
Jadi apa kalau ada kemudian narasi nggak ada yang mau diubah katanya, ya nggak mungkin lah.
Namanya koalisi perubahan kan.
Kan tadi dibilang kita ingin dari awal rakyat tahu nih bisa membedah calon. Bersih.
Bisa mengetahui visi dan misinya.
Ini udah 6 bulan baru mau dikerjakan.
6 bulan.
Kalau sikap politik masing-masing selama ini kan belum tentu itu yang diambil capresnya.
Kita saja menyusun visi misi itu kita mengundang hampir, bukan hampir, mewakili universitas-universitas negeri terbaik di negara ini.
Jadi visi misinya dari PDI Perjuangan udah ada?
Tinggal calon.
Selalu, selalu, yes.
Jadi begini loh, partai itu didirikan untuk apa?
Merebut kekuasaan dalam apa?
Melaksanakan program manifesto mimpinya partai.
Mimpinya orang per orang.
Ketika kita menyusun satu visi misi lalu ditanyakan kepada calon itu.
Mana yang menurutmu baik, mana yang perlu ditambah, mana yang perlu dikurangi.
Karena dia kan perpanjangan tangan partai.
Dia bukan orang yang kemudian hanya menumpangi satu kendaraan untuk sampai di posisinya.
Makanya kami, bagi kami, kita mencari pemimpin bukan presiden.
Presiden bisa siapa saja, saya juga bisa.
Tapi apakah saya bisa memimpin republik ini?
Oke, tapi visi misinya berarti udah disiapin ya?
Itu bekerja terus kita.
Dan misalnya begini Mbak, misalnya begini.
Soal katakanlah pengobatan gratis, pendidikan gratis, itu ada dalam yang namanya dasar prasetya partai.
Dan itu dikerjakan Pak Jokowi.
Jadi bagi kita ya, partai ini punya ideologi.
Ideologi itu punya program, manifestasinya, dan itu yang dijalankan.
oke silahkan pak yasa dipersiapkan
Dan hanya PDIP yang punya ideologi.
Tidak hanya PDIP yang punya ideologi.
Dan partai-partai lain juga punya. Dari omongan saya.
Dan semua juga punya.
Cara tersendiri untuk bagaimana menentukan platform perjuangan kita ke depan.
Saya kira ya kita sudah punya.
Misalnya kami PKS dan Demokrat misalnya menolak IKN.
Kami juga menolak Undang Undang Cipta Kerja.
Yang itu relatif lebih condong pro pengusaha dibandingkan pro tenaga kerja.
Saat ini rakyat ini apa sih yang dipersoalkan?
Ada kecemburuan sosial yang diperlihatkan di negara ini.
Purwakarta, Karawang, Bekasi misalnya.
Di situ ada pekerjaan yang banyak untuk pembuatan kereta cepat.
Tetapi yang datang di situ banyak.
Dari tenaga kerja.
Ada di luar negeri.
Apakah tidak menimbulkan kecemburuan sosial?
Terjadi kecemburuan sosial.
Karena di situ banyak pengangguran.
Jadi kalau sebagai kepala negara saya akan sampaikan Pak Anies ini tidak bijak, tidak adil.
Banyak pengangguran dari di dalam negeri, kenapa harus ngambil dari luar negeri?
Kebijakan 10 tahun pemerintahan ini kan salah satunya itu.
Yang jadi persoalan kita.
Jadi menolak sosial. IKN.
Kemudian Omnibus Law Cipta Kerja.
terus yang kedua adalah masalah demokrasi
Sudah menolak nih IKN nih.
Karena setiap kita tanya jawabannya nggak clear nih soal IKN.
Ya, saya kira kita semua sudah tahu.
Undang undangnya sudah jadi.
Pembangunan sedang berlangsung.
Ya wajar kalau beliau juga menghormati proses undang-undang yang ada.
Tetapi ketika kita misalnya memimpin tentu akan direview, dikaji.
Kira-kira kita maslahat madorotnya seperti apa?
Terus kemudian persoalan demokrasi.
Kita ingin bukan demokrasi.
Betul-betul demokrasi.
Memberikan hak hak kepada warga negara.
Saat ini indeks demokrasi kita menurun.
Apa yang bisa dibanggakan kita saat
ketika setiap warga negara takut menyampaikan suaranya
Kita jadi bicara visi misi capres.
Jadi persoalan sehari-hari di partai politik.
Itu yang ingin kita sampaikan.
Kalau Bang Deddy tadi sudah menyusun.
Kami punya platform perjuangan.
Yang sudah disampaikan kepada Pak.
Yang saya mau sampaikan adalah.
dan itu adalah
Supaya tahu isi kepalanya.
Saya kira.
Itu kan basisnya.
selama enam bulan
Jejak Pak Anies.
Sebagai gubernur DKI.
Di mana beliau memberi.
Mempunyai prestasi yang sangat luar biasa.
Ketika memimpin DKI.
Full 5 tahun.
Saat ini ada pemimpin.
Periode kemudian pindah ke yang lain.
Pak Anies memberikan keteladanan.
Itu adalah kredibilitas.
Adalah rekam jejak yang baik.
Yang kedua adalah.
Bagaimana beliau memimpin.
Di mana dulu fitnahnya.
Beliau menggunakan politik identitas.
Intoleran dan sebagainya.
Tidak hanya untuk umat Islam.
Banyak yang menutup mata.
Padahal rakyat melihat.
Yang sangat luar biasa.
Lain yang ditanya.
Lain yang dijawab.
Sudah saya bilang tadi.
Bahwa lebih cepat dicalonkan.
Yang saya persoalkan kan.
Menunggu 6 tahun lebih.
Enam bulan lebih.
Sampai hari ini.
Kita tidak mendengar.
Hal-hal yang sangat fundamental.
Menjadi visi Pak Anies.
Bukan visinya Pak Pipin.
Atau PKS loh.
Pak Anies menyampaikan.
Kalau bicara Pak Anies.
pak anies menyampaikan
itu hal normatif pak
Lagi di
Rakyat Indonesia saat ini.
Harga-harga begitu. Anda bicara.
Di mana lapangan pekerjaan sempit.
Kemudian kita memberikan.
Arus tenaga kerja.
Luar masuk ke dalam.
Itu boleh saya.

PP ya atau.
Karya kita lain punya.
Bawa tenaga kerja siapa?
Kita. Oke. Ya toh? Ya. Lalu ada orang datang.
Datang dengan membawa miliar.
Ya. Tergantung Dengar dulu saya ngomong dong. Lalu dia Lalu dia Oke, ini satu-satu ya.
Saya belum kasih kesempatan ke Mas Ars.
Membawa.
pernah ulang tangguh
Bisa menjalankan. Apakah
Bukan kerjaan gali parit, Pak.
Ini menyangkut teknologi sangat tinggi dan mereka semua bukan bahasa Inggris, bahasa Chinese. Oke.
Gitu loh. Dan para tenaga kerja Indonesia yang bekerja di proyek itu tahu apa yang dikerjakan.
Oleh tenaga kerja asing itu. Tidak semuanya bahwa itu sebetulnya bisa dikerjakan oleh kita. Kata.
Tetapi ya, Oke, kita kembali ke ininya ya, kita kembali ke topik kita ya, bahwa itu adalah visi misi.
Yang nanti mungkin dari PKS akan disampaikan ke Mas Anies. Tapi kalau menurut PDI Perjuangan, menurut
Bang Deddy itu belum menjawab setelah 6 bulan dideklarasikan apa yang ingin disampaikan ataupun.
Dinarasikan sebagai visi misinya, begitu kan ya, Bang Deddy ya? Oke, silakan Mas Hasan dulu nanti.
Saya baru ke Bang Jansen. Ya, jadi kalau yang berkoalisi itu hanya berdua, PKS dan Demokrat.
Saya percaya tadi dengan ide-ide perubahan itu. Oke. Dan buat saya wajar nanti didukung oleh orang yang
Ingin perubahan. Jadi misalnya nolak.
IKN lah, Undang-Undang Cipta Kerja dan yang lain-lain itu, kalau mereka hanya berdua berkoalisi, percaya.
Saya itu dengan ide itu. Tapi kalau ada Nasdem, bagaimana mengoperasionalkan ide itu? Kan mungkin.
Saja kan ketua kelasnya Nasdem, saya nggak tahu nih ketua kelasnya bertiga ini siapa ketua kelasnya.
Nggak mungkin Nabi berjalan berdua disuruh satu jadi ketua itu. Kalau jadi hadis Nabi itu.
Kalau berjalan dua orang harus angkat satu jadi ketua, apalagi ini tiga partai rombongan besar.
Ada capres di situ ya. Ya, ada ketuanya. Jadi kalau Nasdem misalnya. Kalau ini sejajar.

Perubahan itu. Oke.
Jadi kalau mereka berdua berkoalisi, oke, mereka namanya koalisi perubahan.
Tapi kalau ada Nasdem di sana, oleh ikut mendukung Undang Undang Cipta Kerja.
Jadi akan sulit ya untuk mengimplementasikan visi visinya tadi.
Mendorong dan mendukung IKN misalnya.
Bang Hasan lupa bahwa Nasdem itu tagline-nya gerakan perubahan.
Bagi Nasdem itu perubahan dan keberlanjutan.
Jadi makna dari perubahan adalah change and continuity.
Oke, kalau ada perubahan. Saya sulit membayangkan perubahan dan keberlanjutan.
Kontradiktif sekali itu.
Perubahan dan kelanjutan.
Itu cara.
Seolah-olah makan dan berenang.
Gimana sih caranya makan dan berenang? Oke. Bingung.
Jadi begini, ada partai establishment.
Itu kalau gerakan perubahan itu karena dia mau ngelawan SBY aja sebelumnya itu.
Makanya dia bikin partai namanya Gerakan Perubahan.
Gerakan restorasi 10 tahun itu.
Nah, tapi kalau hari ini Nasdem itu buat saya partai establishment.
Tahun dalam kekuasaan itu partai establishment.
Kalau misalnya PKS dan Demokrat yang mengusung perubahan itu masuk akal.
Dan percaya saya bahwa mereka ingin mengubah itu.
Tapi bagaimana merundingkan itu dengan Nasdem yang merupakan bagian dari establishment hari ini.
Oke, saya mau ke Bang Jansen.
Bagaimana kemudian meyakinkan Nasdem untuk ikut dalam narasi besar itu ataupun visi visi perubahan itu?
Karena saat ini posisinya satu kaki di koalisi perubahan, satu kaki di koalisinya Pak Jokowi.
Itu tidak akan mudah pasti.
Makanya di awal tadi saya katakan ada 5P yang sekarang sedang kita kerjakan.
Antar ketua umum sudah saling ketemu begitu.
Kita tidak menyusun sesuatu untuk republik ini.
Apalagi Partai Demokrat.
Kami ini pernah 10 tahun megang pemerintahan di negeri ini.
Jadi nggak gelap-gelap amat juga mimpin Indonesia ini.
Tapi ini meyakinkan temennya ini loh.
Yang satu kakinya ada di koalisinya Pak Jokowi.
Itu yang tadi disampaikan.
Hasan. Kalau cuma berdua mungkin bisa langsung berlayar.
Itu makanya kita punya tim.
Itu makanya kami bersyukur koalisi kami ini.
Sudah kami deklarasikan jauh-jauh hari.
Sehingga apa yang disampaikan oleh Kang Hasan tadi.
Nilai Deddy termasuk pengamat di luar sana tuh.
Sudah bisa kami carikan jawabannya, obatnya, titik tengahnya, jalannya, dan lain-lainnya begitu.
Yang penting dari diskusi ini adalah.
Untuk seluruh rakyat Indonesia di luar sana.
Jadi kalau ada kata-kata yang mengatakan koalisi kita ini tidak solid.
Visi perubahan ya pasti akan kita sampaikan pada waktunya ke publik.
Masih digodok ya berarti ya.
Saya mau ke Bang Deddy.
Bang Deddy, ini berarti dengan mengusung koalisi perubahan.
Dengan tadi visi misinya perubahan dan keberlanjutan.
Ini sekjen Anda mengatakan bahwa udah kita udah nggak mungkin lagi nih.
Komunikasi dengan koalisi perubahan.
Udah tutup pintu.
Ya nggak mungkin.
Pertama, mereka sudah punya calon presiden.
Kami tentu memajukan kader kami sebagai calon presiden.
Memang bisa dua calon presiden.
Dari situ aja udah nggak bisa.
Kami menganggap 10 tahun pemerintahan Pak Jokowi itu meletakkan dasar-dasar pembangunan.
Yang selama puluhan tahun.
Dikerjakan dengan sangat luar biasa oleh Pak Jokowi.
Itu kita ingin diperbaiki, ditingkatkan.
Bukan justru dikontradiktifkan.
Kan itu yang menjadi persoalan.
Jadi kami percaya apa yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi ini.
Setelah ini kita butuh apa?
Setelah infrastruktur ada di seluruh Indonesia.
Bagaimana kita menggerakkan ekonomi?
Kan tidak bisa dengan kekuatan kita sendiri.
Tentu dengan mengundang investor.
Ketika berbicara investor.
Investor ini kan punya.
Dan kita butuh itu membuka lapangan pekerjaan seluas-luasnya.
Tidak ada perusahaan yang cukup gila untuk membawa terus menerus orang dari luar.
Dari mulai diinvestasi sampai habis.
Karena pasti biayanya jauh lebih mahal.
Profitnya pasti rendah.
Tapi pada masa-masa tertentu itu tentu dibutuhkan gitu.
Jadi kita menganggap bahwa.
Karena perbedaan itu.
Tadi sudah sama-sama punya calon presiden.
Cara pandang kami tentang bagaimana membawa negara ini ke arah yang lebih berkemajuan berbeda.
Jadi tidak mungkin.
Jadi dari situ memandangnya bahwa.
Itu memang kami tidak punya alasan untuk bisa bergabung.
Nggak mungkin dua capres, Mbak.
Kan nggak mungkin kami.
Sekarang yang sedang dibangun IKN misalnya kami robohkan lagi misalnya.
Kan tidak mungkin gitu.
Jadi komunikasi pun juga tidak mungkin kalau bergabung.
Kalau komunikasi dengan tukang becak pun kita komunikasi.
Apalagi sesama partai politik.
Sekjen PDI Perjuangan bilang komunikasi aja udah gak mungkin.
Ya enggak lah.
Tapi kalau sesama anak bangsa sebagai sesama kekuatan partai politik dengan siapa pun kita bicara.
Dengan rakyat kecil pun kita bicara kalau soal itu.
Karena kami selalu mendengar denyut nadi rakyat.
Itu kenapa kita setiap hari konsisten melakukan kegiatan-kegiatan.
Tapi partai-partai lain tetap melakukan perbincangan.
Tetap melakukan pertemuan komunikasi loh.
Meskipun sudah punya calonnya masing-masing.
Itu kan beda.
PKB, kemudian Nasdem.
Kalau sudah punya itu enak.
Nah, kami kan belum.
Ketika kami datang ke partai-partai lain misalnya membicarakan soal konfigurasi capres, cawapres.
Kami sendiri belum punya calon.
Tapi kan Mbak Puan sempat datang ke kantor Nasdem.
Ya, tadi kan Anda yang mengatakan kami tidak komunikasi.
Iya, tapi ke partai-partai ini enggak.
kalau ke partai komunikasi
Mereka sudah punya calonnya.
Mereka sudah memilih bisnya.
Ini ada bis.
Kita sama-sama di sini.
Mereka pilih ke arah Bogor.
Kami pilih ke arah Bandung.
Nanti ketemunya ya nanti ketika mengurus bangsa.
Jadi komunikasi sudah nggak mungkin lagi.
Karena yang satunya udah memutuskan pilihan.
Kemudian cara pandangnya soal mengurus bangsa ini juga berbeda.
Hak PDIP untuk tidak misalnya berkomunikasi tentang capres.
Dan yang disampaikan kepada publik di media begitu.
Tidak akan berkoalisi.
Tidak ada komunikasi.
Kami tidak akan memaksakan itu.
Dan bagi kami yang penting kalaupun misalnya itu tidak ada komunikasi.
Yang penting pemilu ini berjalan dengan lancar.
Ya, kita saling menghargai masing masing kedaulatan partai.
Bagaimana kita menentukan masing masing.
Dan cara pandang kita tentang perubahan ke depan.
Tentang visi ke depan.
Presiden PKS Haji Ahmad Syaikhu selalu mengatakan bahwa kita ingin menghargai setiap para pemimpin.
Bung Karno sampai saat ini Pak Jokowi.
Kemarin di pidatonya menyampaikan bahwa kita harus akui bahwa Pak Jokowi memang memberikan peningkatan infrastruktur di berbagai pelosok.
Dan kami juga akui itu.
Nah, tentu kan rakyat menilai kenapa di berbagai survei ya.
Ada survei yang kami kaji ya.
60%. Itu.
Survei kedai kopi yang saya ketahui.
Jadi silahkan tanya.
Terus kemudian survei kami juga sama.
Jadi ketika kita melihat data itu berarti ada something.
Ini menjadi evaluasi buat kita ke depan.
Betul, kami mengapresiasi pemerintahan saat ini.
Tetapi ada saat di mana 2024 rakyat ingin memilih, ingin menentukan, ingin berubah caranya.
Dan makanya kami membuat.
Di mana di sini koalisi.
dimana disini koalisi ya
umumnya kalau disebut antara perubahan dengan keberlanjutan itu
Apa yang ingin dirubah?
ketika ada incumbent
Rakyat ingin ada perubahan.
ini tidak ada incumbent apanya yang mau diubah
Saya ingin ada demokrasi ini lebih baik ke depan.
Bagaimana keadilan hukum bagi semuanya.
Kemudian ekonomi adil.
Lapangan pekerjaan baik.
Kemudian harga-harga sembako.
Kemudian BBM tidak seperti ini.
Saya kira kita semua keliling ke berbagai daerah.
Itu didasarkan ketika kita melihat denyut.
Nadi rakyat itu seperti apa.
Bang Jansen singkat saja karena kita sudah mau break nih.
Persis, kalau aku hanya ingin nambahin soal koalisi ini.
Ini pandangan saya pribadi ya.
Kalau saya senang dengan konfigurasi yang sudah ada sekarang nih.
Jadi tidak usah lagi saling bergabung sebenarnya.
Biar KIB dengan KIB-nya.
Gerakan Indonesia Raya untuk Kebangkitan Bangsa dengan grup mereka.
PDIP yang bisa sendiri.
Ya silahkan berangkat kan begitu.
Karena kita ini kan multi partai.
Baik. Idealnya itu outputnya itu juga multi kandidat begitulah.
Termasuk akhirnya menjadi multi mazhab.
Kan tujuannya sama nih itu.
Untuk membangun Indonesia.
Jadi kalau saya secara pribadi.
Udah kalau bisa ini aja yang kekal nih.
Sehingga kemudian nanti jadi ada empat pasangan calon.
Kan PDIP mau berkoalisi.
Dengan partai lain.
Oh bukan, ini kan pandangan saya pribadi saya katakan tadi.
Sehingga kemudian multi partai.
Itu akhirnya melahirkan multi kandidat.
Toh ya, soal pemilu itu.
Bahkan pengaturannya itu bukan hanya sampai level undang-undang saja.
Di Undang Undang Dasar sudah jelas itu.
Dan macam macam lah begitu.
Jadi regulasinya itu memang mengizinkan untuk multi kandidat.
kemudian dua ribu sembilan belas
Ini sudah turun terus ini.
Jadi harapannya banyak calonnya ya. Iya.
Kalau bisa lebih dari tiga.
Entah tiga lah, medali perunggu lah begitu dia. Ya.
Kita nanti mau tanya ke teman-teman mahasiswa.
Dan ke Mas Hasan juga ya nanti ya.
Karena tadi waktunya udah habis, Mas Hasan.
Ke mahasiswa koalisi perubahan ini.
Apakah kemudian menjadi tawaran yang menarik buat mahasiswa?
Atau mungkin mahasiswa belum juga bisa menangkap.
Apa yang ditawarkan oleh Koalisi Perubahan?
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Deddy.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.